ya ke informasi seputar asean para games dua ribu delapan belas
Hingga Selasa petang, Indonesia telah mengoleksi 8 emas di ajang ASEAN Para Games.
Tambahan tiga emas hari kemarin disumbangkan oleh David Jacobs.
Dari cabang tenis meja tunggal putra.
Dan Sabto Yogo Purnomo pada lari 100 meter tunadaksa.
David Jacobs meraih medali emas untuk tenis meja tunggal putra ASEAN Para Games 2018.
Usai mengalahkan Lian Hao dari Tiongkok di partai final.
Dalam pertandingan di Ecovention Ancol Selasa,
David menang atas Hao lewat pertarungan sengit 11-4, 7-11, 11-6, dan 17-5.
Dia pun berhasil meraih gelar juara dari kategori TT10 atau tunadaksa dengan bermain sendiri berdiri.
Mantan atlet tenis meja nasional untuk SEA Games ini juga menjadi atlet pertama.
Yang meraih medali emas cabang tenis meja di ASEAN Para Games.
2018. Sementara
Itu, atlet tunggal putri tunagrahita Elsa Maris meraih medali emas 10 pin bowling ASEAN Para Games 2018.
Dalam pertandingan di Jaya Ancol Bowling Center Jakarta.
Elsa mendapatkan nilai tertinggi dari 4 atlet di angka 1000.
Ini menjadi emas pertama sekaligus medali pertama Indonesia dari cabang ten pin bowling.
Medali emas lain untuk Indonesia hari kemarin dipersembahkan Sapto Yogo Purnomo.
Pada lari 100 meter tunadaksa.
Bertanding di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Sabto finish terdepan.
Di antara 7 sprinter lain dengan catatan waktu 11,49 detik.
Ini menjadi emas kedua Sapto Yogo di ASEAN Para Games 2018.
Setelah di nomor lari 200 meter putra tunadaksa.